Aku harus bertemu dengan Rizky. Sudah sekian
Lama aku meninggalkan dia. Aku harus bertemu dengan Rizky. Bapak siapa? Saya sedang mengurusnya.
Agar sidang dapat dilaksanakan.
Secepatnya. Supaya kedua orang yang

Segera mendapatkan hukuman. Mengenai Amira,
Walaupun dia terlibat dan Pak Prabu mengatakan dia tidak ada di lokasi pada.
Saat itu, saya tetap memproses surat penahanannya. Pak, saya mohon, Pak. Jangan laporin ibu saya ke polisi, saya mohon, Pak. Saya bersedia ngelakuin apa pun buat Bapak, tapi tolong jangan laporin ibu saya ke kantor polisi. Bayangan.
Kenapa muncul?
Di pikiran saya. Kalau bukan karena
Sumbangan darah dari Amira.
Saat ini kita masih kebingungan.

Bagaimana? Apa kita teruskan masalah ini? Tidak usah. Terus bagaimana, Pak?
Tapi ingat, mereka tidak perlu tahu kalau saya membebaskan.
Saya pergi dulu. Selamat siang. Jadi kami bebas, Pak. Iya, Bu. Tapi bukannya kami tadi
Bapak dan ibu dari sel. Tapi
Biasanya tersangka bisa
Keluar kurang dari
24 jam karena tidak cukup bukti.

Bebaskan ibu.
Dia bilang katanya buktinya nggak cukup.
Kuat. Pak, saya mohon, Pak. Jangan laporin ibu saya ke polisi, saya mohon, Pak. Saya bersedia ngelakuin apa pun buat Bapak, tapi tolong jangan laporin ibu saya ke kantor polisi. Apa Pak Prabu yang udah bebasin ibu dan
Om Wisnu. Tapi
Tapi ya udahlah, Nak. Yang penting kan ibu udah bebas ya.
Kalau gitu saya antar pulang ya, Bu.
Kalian udah bebas?
Kamu mau saya masuk penjara terus-terusan gara-gara suami kamu?
Utari, bukan begitu maksudku.
Bu, kita pulang aja yuk.
Loh, Mah, kok mereka bisa bebas sih?
Gak mungkin dong papa yang membebaskan mereka.
Ayo, kita ke dalam.
Apa Pak Cakra?
Jadi suami saya sendiri yang membebaskan mereka.
Papa itu gimana sih, Ma?
Punya papa tapi tidak seperti papa.
Bingung deh, Mesya.
Mas, tolong Mas, bebaskan mereka.
Mas mau kan?
Iya, Pa. Kasihan Amira, Pa.
Karena bujukan Aini.
Apa yang dilakukan sama anak perempuan itu di sana?
Aku memang belum bisa ingat semuanya.
Tapi aku tahu tempat itu adalah tempat aku kecelakaan.
Mobil itu meledak.
Atau anak perempuan itu hanya kebetulan saja di tempat itu.
Bapak pasti tahu sesuatu kan, Pak?
Dengan tempat ini.
Tapi dia sepertinya mau ngomong sesuatu sama aku.
Bapak pasti tahu tempat ini, Pak.
Karena Bapak adalah.
Sesuatu yang sangat penting.
Sebenarnya aku?
Apa sebenarnya aku ada hubungannya sama perempuan itu?
Aku harus bertemu dengan Rizky.
Sudah sekian lama aku meninggalkan dia.
Aku harus bertemu dengan Rizky.
Bapak harus
Saya Rusli.
bapak bapak suami kedua lenny
Saya mengalami kecelakaan.
Menurut Leni, nama saya Rusli.
Dan saya mantan suaminya.
Dan dia bilang, dia mantan suaminya.
Siapa saya sebenarnya?
Dan dia bilang, dia mantan suamiku.
Nanti saya jelaskan, tapi saya jelaskan di dalam ya.
Jangan-jangan kamu bohongi saya selama ini.
Sebenarnya dia mantan suami kamu.
Dan dia harus limpas.
Mas, Mas tolong dengarkan penjelasan saya dulu.
Mau dengar apa lagi?
Pantas saya merasa ganjil dengan semua ini.
Kalau saya bukan Yusuf.